Dia yang paling pintar di antara anak-anak itu.
Tapi dia bandel sekali pada saat itu, sering saya marahi.
Tapi dia rajin lah untuk giat dia untuk supaya bisa.
Di Indonesia, he is the best.
Kita selalu melihat dia, keinginan dia untuk mengembangkan windsurf ini sungguh-sungguh hebat.
Jadi makanya kita selalu support dia.
Dia legend.

Meski sudah berusia 51 tahun,
Kepiawaian I Gusti Made Oka Sulaksana di atas papan selancar angin.
Masih sulit untuk ditandingi oleh atlet selancar angin Indonesia mana pun.
Buktinya, di PON Papua tahun 2021 lalu,
Oka masih mampu menyumbangkan medali emas dari cabang olahraga selancar angin.
Bagi kontingen Bali dari nomor RXX Open.
Sebagai putra Bali yang lahir dan tumbuh di kawasan Pantai Sanur,
Sejak kecil, Oka memang sudah akrab dengan laut.
Perjalanan panjang karir Oka hingga menjadi seorang legenda di dunia selancar angin Indonesia.
Termasuk perkenalannya dengan olahraga menantang ini.
Juga berawal dari Pantai Sanur.
Kita kan memang anak pesisir ya.
Orang tua juga nelayan.
Terus jadi bahkan saya lahir pun di dekat pantai di sini.
Otomatis kita berkecimpung di laut terus gitu.
Sampai kalau bilanglah di sinilah hidup saya.

Umur saya mungkin SD ya waktu itu.
Saya udah surfing.
Bahkan surfing itu dari umur 7 tahun, 8 tahun sudah surfing.
Dan windsurfing mulai dari umur 12 tahun itu sudah mulai aktif ya.
Windsurfing sampai sekarang.
Di era tahun 1980-an,
Selancar angin merupakan sesuatu hal yang baru di Bali.
Saat itu, fasilitas selancar angin.
Juga hanya dimiliki oleh hotel-hotel berbintang di kawasan Sanur.
Ketut Weta yang saat itu bekerja di salah satu hotel di kawasan Sanur.
Termasuk menjadi orang pertama yang mempopulerkan olahraga selancar angin di Bali.
Pria yang saat ini sudah berusia 67 tahun ini.
Juga adalah orang pertama yang menjadi pelatih selancar angin bagi Oka Sulaksana.
Yang juga sekaligus beberapa kali menemaninya ke beberapa kejuaraan di dalam dan luar negeri.
Kendala harga dan keterbatasan peralatan selancar angin.
Membuat Iketut Weta harus memutar otak agar Oka kecil bisa tetap berlatih.
Akalin dari surfboard itu yang panjang.
Kita bikin tempat mas foodnya itu.
Terus dibikin bambu untuk tiangnya.
Terus bikin dari kayu ini bomnya itu.
Dia yang paling pintar di antara anak-anak itu.
Tapi dia bandel sekali pada saat itu, sering saya marahi.
Tapi dia nah rajin lah untuk giat dia untuk supaya bisa.
Pada saat itu kan dia masih kecil.
Susah untuk mengatasi itu anginnya.
Akhirnya ada beberapa pertandingan.
Baru dia bisa salip teman-temannya itu.
Kita melihat ada orang main surfing tapi pakai layar.
Nah, itu kita mulai tertarik.
Kan beliau melihat, ah ini anak kecil.
Mungkin dibikinin papan surfing aja bisa.
Akhirnya memang benar karena waktu itu umurnya masih SD ya.
Kelas 4, kelas 5 saya udah mungkin kelas 5 sudah coba itu.
Coba papan windsurfing bikinan yang di sini.
Itu sangat, ya kalau buat main-main sih masih bagus sekali.
Dan ya kita karena kecil kita tidak tahu apa yang dibikin.
Itu dipatahin dari bambu, terus dari kayu-kayu.
Terus dibikin sekian rupa itu dan berhasil.
Selain dari I Ketut Weta,
Dukungan pada awal-awal karir Oka di dunia selancar angin.
Juga diberikan oleh Ida Bagus Ngurah Wijaya.
Ngurah Wijaya adalah orang pertama yang menjadi ketua pengurus daerah.
Persatuan Olahraga Layar Seluruh Indonesia atau Porlasi Bali.
Pada era tahun 1980-an.
Ya, waktu kita mengerjakan kompetisi-kompetisi lokal itu.
Oka tuh masih SD lah ya.
Dia masih posturnya udah nggak cocok ya.
Karena dia kecil, layarnya besar dan sebagainya.
Tapi dia mampu.
Dia mampu dan punya tekad yang besar sekali dia.
Saya lihat itu, kita lihat itu Oka itu bahwa ada kemampuan dia untuk melakukan itu.
Akhirnya kita coba-coba dia kirim ke nasional dan sebagainya, berhasil gitu ya.
Nah, akhirnya Oka menjadi salah satu atlet yang andalan Bali lah ya.
Oka kemudian menjelma tak hanya menjadi atlet selancar angin andalan Bali saja.
Tapi juga menjadi atlet selancar angin andalan Indonesia.
Prestasi demi prestasi pun diraih Oka.
Untuk level Pekan Olahraga Nasional,
Oka selalu meraih podium tertinggi.
Sejak PON tahun 1993 di Jakarta hingga PON tahun 2021 di Papua.
Di ajang SEA Games,
Oka juga menunjukkan dominasinya sejak SEA Games 1993 di Singapura hingga SEA Games 2007 di Thailand.
Sementara untuk level Asia,
Oka berjaya di Asian Games 1998 di Bangkok, Thailand, serta Asian Games 2002 di Busan, Korea Selatan.
kemenangan di asean games seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan di bangkok thailand serta asean games dua ribu dua di busan korea selatan

Sempat dicurangi oleh lawan-lawannya, Oka akhirnya dinyatakan sebagai pemenang lewat keputusan juri.
Beberapa negara itu sengaja memblokir, bahkan menabrak, bahkan sampai adu sidang.
Itu yang menjadi kesannya waktu 98 itu dengan.
Sangat berat ya kita menunggu hasil sidang.
Dengan pokoknya sampai tidak percaya gitu ya. Pas mau pengalungan medali baru dibilang bahwa kamu menang.
Itu kan benar-benar tidak nyangka ya, karena kalau kita kalah menangnya kan kalau seorang atlet kan.
Kepingin sportif dan tahu sebelum naik panggung udah tahu, oh saya menang gitu. Cuman itu kita nunggu.
Keputusan. Jadi yang membuat berat hati waktu itu, wah kalah, saya udah nangis tahu-tahu akhirnya naik.
Panggung pun nangis-nangis senang gitu. Dan ya untuk berikutnya 2002 kita buktikan yang
Sebenarnya dengan lawan yang hampir sama, dengan itu ketemu juga atlet negara Jepang, negara Korea.
Bahkan Cina waktu itu ketemu dan di sana kita lagi buktikan bahwa kita benar bisa mampu gitu.
Akhirnya kita emas yang kedua juga langsung di Asian Games. Deretan prestasi yang diraih Oka membuatnya
Menjadi atlet selancar angin yang disegani kawan dan lawan. Perpaduan antara bakat dan skill yang
Dimiliki Oka menjadi salah satu faktor yang membuat Oka sulit untuk ditaklukkan di arena pertandingan.
Walau belum berhasil menyumbangkan medali, Oka juga sempat tampil di 4 Olimpiade mewakili kontingen.
Merah Putih, mulai dari Olimpiade tahun 1996, tahun 2000, tahun 2004, hingga tahun 2008. Satu.
Sisi dia bisa membaca situasi, terutama.
Arus dan perubahan arah angin yang bisa sewaktu-waktu kita di laut kita tidak tahu berubahnya itu.
Beliaunya sangat tahu dan menguasai medan-medan seperti itu. Itu perbedaannya dengan beliau.
Itu secara alami munculnya. Sementara kita yang ini harus mengikuti tren situasi seperti apa perkembangan.
Harus adaptasi alat pakai ini, pakai itu. Nah, beliau tuh menguasai alatnya secara alami. Itu yang kita.
Susah dari kita.
Itu untuk mengalahkan beliau. Berkali-kali juga saya bertanding sama Oko. Oko dulu kan ya boleh.
Katakan anak buah saya yang masih kecil dia karena rajinnya, karena rajin memang hobinya ke.
Ke sini dia ya sampai sekarang hobinya ke laut. Sebetulnya saya juga pelatihnya dia dulu. Akhirnya makin.
Besar, makin besar, kalah saya, bertanding itu kalah. Ya akhir terus kalah.
Di sana terus. Nah, cita-cita saya mau jadi atlet windsurfing. Gantiin ayah atau karena ayah atau gimana? Mau.
pada saat ini
Meski dikenal sebagai atlet selancar angin, namun Oka Sulaksana juga adalah seorang pemain selancar yang handal.
Mengenalkan sekaligus mengajarkan selancar pada anak-anak usia belia di Pantai Sanur adalah salah
Satu kegiatannya sejak 8 tahun yang lalu hingga saat ini di East Bali Surf and Sail yang ia dirikan.
Bersama dua rekannya. Ya mungkin kalau di Bali sendiri kan.
Surfing itu paling populer gitu. Jadi kita pasti akan arahkan ke sana dulu sambil dan juga untuk basic.
Olahraga lain itu yang saya lihat itu bagusan memang dari surfing dulu. Surfing dikenal nanti.
Untuk jenjang berikutnya mereka tahu arah ombak, terus arah angin, bahkan untuk keseimbangan lebih.
Cepat belajarnya. Belajar selancar angin. Ya, belajar selancar angin pasti akan mulai dari surfing dulu.
Bila dibandingkan dengan selancar angin, bermain selancar memang lebih mudah dan simple. Belum.
Lagi bila berbicara soal keterbatasan alat dan mahalnya harga dari peralatan selancar angin.
Di bawah bimbingan Oka, anak-anak yang baru pertama kali mencoba bermain selancar dapat langsung.
Merasakan pengalaman menunggangi ombak Pantai Sanur di atas papan selancar.
Memang di sini ya, yang di Sanur ini kita semua olahraga air yang kita geluti gitu. Cuman memang
Benar, anak-anak di sini itu memang agak sulit untuk kita arahkan ke windsurfingnya. Karena
Di samping katanya berat atau mungkin lebih susah.
Di negara lain yang saya lihat itu mereka itu sekali turun misalnya oke 10 anak kecil dengan alat yang.
Sama gitu. Jadi mereka semua seperti kompetisi atau mungkin, nah sedangkan kita baru punya satu.
Gitu. Jadi mungkin itu juga kendalanya. Dengan mengajarkan bermain selancar.
Pada anak-anak di Bali, Oka berharap setidaknya mereka bisa tertarik dan menyenangi dulu olahraga.
Air ini. Setelah itu, secara perlahan Oka akan mencoba memperkenalkan mereka pada selancar angin.
Lewat nomor-nomor olahraga layar lainnya yang lebih mudah dilakukan oleh anak-anak. Usaha yang
Sebenarnya secara perlahan sudah mulai menuai hasil positif. Latihan optimis. Apa tuh optimis? Optimis itu latihan layar. Latihan layar. Emang kenapa sih?
Serunya main olahraga layar tuh apa menurut Nindya?
Bisa nyemplung sama renang sama ada lomba sama banyak ketemu teman-teman.
Emang kamu mau jadi atlet?
Challenge-nya kayaknya balance di board gitu.
Dan kalau mau berenang kembali ke
Soalnya tangannya gitu, it's hard to pedal, it's very tiring gitu.
Pertama kali itu susah sih berdirinya.
Karena ombaknya terlalu besar sama takut jatuh.
Gitu. Tapi kalau yang paling seru apa nih, Rey?
Saat ada ombak yang perfect gitu.
Kalau dapet ombaknya.
Berbeda dengan selancar biasa atau selancar ombak.
Olahraga selancar angin memang mengandalkan angin dan membutuhkan layar.
Serta papan selancar yang didesain khusus.
Jenis papan yang digunakan pun sangat beragam.
Tergantung dari teknologi yang dipakai serta nomor dan kategori lomba yang diikuti.
Nah, kalau dari papannya ini bedanya dengan papan selancar biasa, selancar ombak nih apa? Jadi kalau ya, kalau Ini kan
Kalau sanca rombak ya seperti ini ya, dia simple sekali.
Bahkan papannya itu cuman ya kecil, itu yang sudah anggap udah biasa ya.
Kalau yang pemula kita biasanya pakai yang agak lebih besar biar keseimbangannya lebih bagus gitu aja.
Kalau selancar angin, dia ada mirip bentuknya semua sama.
Tapi rata-rata dia pakai kemudi di dalam, di tengahnya itu kita sebut center board.
Jadi centerboard ini memungkinkan untuk kita pada waktu kita berlayar.
Itu lebih fokus ke menuju ke arah angin.
Nah, kalau ini dia ada tempat untuk menaruh layar.
Ini namanya join atau masput.
Join untuk menuju ke extensionnya, untuk menuju ke layar.
Untuk ini pijakan kaki ini namanya footstrap.
Jadi pada waktu angin kencang apa kita kan tidak diterbangkan.
Kadang-kadang kan kencang sekali kita bisa terbang.
Tapi kalau ada ini kita lengket.
Di papan ya. Untuk
Olimpik berikutnya yang di Prancis itu akan ada foil.
Jadi ini namanya nomor foil, kategori foil.
Ya, coil dan finnya ini seperti ini dan dia tidak pakai centerboard lagi.
Karena dia udah panjang dan menyatu di sini.
Dan ini dia akan seperti terbang ya, namanya juga hydrofoil ya.
Dia terbang, terbang setengah sampai bahkan sering tidak nyentuh air.
Tak jauh berbeda dengan papannya.
Layar yang digunakan dalam selancar angin juga memiliki beragam jenis dan kategori.
Semua peralatan selancar angin ini masih harus diimpor.
Dan harganya bisa mencapai puluhan hingga ratusan juta rupiah.
Tapi kalau bahan pembuat dari layar. Buat.
Ya, kalau kebanyakan sih kalau plastiknya itu Kevlar dia.
Yang mono kayak seperti film itu, monofilm Kevlar, dan tidak mudah anggap dan tidak mudah rusak.
Tapi ya tetap aja kalau kita tusuk kena jarum pun bisa buang.
Itulah barang mahal tapi tidak awet gitu. Jadi belinya sampai satu.
50 juta gitu, bisa-bisa satu hari hancur layarnya.
Itu kendalanya ya, Bli ya?
Dengan segala kendala yang ada, tak membuat Oka Sulaksana putus asa.
Untuk mencoba melahirkan generasi baru yang bisa menjadi penggantinya di dunia selancar angin.
Oka kini dengan tekun membimbing dan menjadi pelatih selancar angin.
Bagi anak bungsunya, Igusti Putra Padantia Sulaksana.
Baru berusia 12 tahun, Putra sudah menunjukkan minat dan bakatnya.
Selama setahun terakhir berlatih selancar angin.
Langsung dah kamu belok gini, bawa layarnya ke depan.
Tantangan dan kesulitan yang ditemuinya saat berlatih.
Tak menyurutkan niatnya untuk bisa menyaingi prestasi sang ayah di dunia selancar angin.
Untuk saya sih windsurfing.
Ya, soalnya harus mastiin dulu airnya.
Kalau terlalu surut ya nggak bisa.
Kalau anginnya terlalu kecil.
Kalau surfing tinggal ngelihat ombaknya aja.
Sebenarnya cita-cita kamu apa sih, Bud?
Cita-cita saya mau jadi atlet windsurfing.
Gantiin ayah atau karena ayah atau gimana?
Selain Putra, saya akan narik yang lain biar dia tidak sendiri gitu.
Jadi cari yang lain-lain, siapa tahu dari ya pokoknya tekankan putra.
Biar dia mau untuk belajar.
Terus fokus gitu.
Karena saya kepingin ya dia ya minimal lah untuk bisa menjadi juara nasional.

Hidup dari Oka Sulaksana memang tidak bisa lepas dari laut.
Bila tidak sedang bermain atau mengajar selancar angin,
Oka kerap mengisi waktu senggangnya dengan mencari ikan di laut.
Salah satu cara mencari ikan yang menjadi favorit Oka.
Adalah dengan menggunakan tombak di bawah laut atau spear fishing.
Sebagai anak dari seorang nelayan,
Sejak masih belia,
Oka sudah terbiasa diajak sang ayah untuk mencari ikan di laut.
Memang dari dulu ya, memang kalau yang dibilang kita di

Hampir semua kegiatan di laut itu kita pasti bisa.
Jadi salah satu yang bisa mendatangkan misalnya entah nyari ikan itu kan.
Jadi kita tidak beli, kalau ingin makan ikan ya cari sendiri.
Itu memang dari kecil kita sudah lakuin yang begitu.
Kalau mancing sendiri kan memang itu udah biasa ya.
Nah, kalau yang hobi-hobi kita di sini itu biar lebih menantang itu kita nyelam gitu.
Free dive gitu biasa.
Sambil nyari ikan.
Selain mencari ikan,
Berekreasi bersama keluarga besar rekan rekannya di East Bali Surf and Sail.
Juga menjadi cara Oka melepas penat.
Menikmati keindahan bawah laut di Nusa Penida.
Adalah salah satu kegiatan rutin yang kerap mereka lakukan.
Memiliki hobi dan passion yang sama terhadap dunia selancar angin.
Membuat Oka sudah menganggap rekan-rekan kerjanya di East Bali Surf and Sail sebagai keluarga.
Dan bagi rekan-rekan kerjanya,
Kecintaan dan dedikasi Oka untuk kemajuan selancar angin di Indonesia.
Adalah hal yang sudah tidak perlu diragukan lagi.
Di Indonesia, he is the best.
Kita selalu melihat dia.
Keinginan dia untuk mengembangkan windsurf ini sungguh-sungguh hebat.
Jadi makanya kita selalu support dia.
Dia bisa mengajarkan anak-anak.
Memberikan share skill-skill yang dia pakai selama dia Olimpiade, Kejurnas, PON.
Tapi as a person gimana sih Oka Sulaksana di mata Mas Kiki gitu?
Down to earth.
It's hard to say with word ya.
Tapi dia is the man.
Dia legend lah.
Kalau ada ombak bagus, angin bagus.
Itu yang take priority in his life. So.
So Oka is a water sportsman first, and
Anything else afterwards.
Jadi the waves and the wind take priority.
Menurut saya sih dia ya sebagai guru ya.
Sebagai motivator juga iya.
Saya cuma tahu hanya surfing saja.
Untuk sailing, windsurfing, segala macam.
Terus basic mengajar.
Saya dikasih tahu sama dia.
Nggak ada kata terlambat.
Kita di sini sama-sama belajar.
Kamu belajar, saya juga belajar.
Dukungan dari keluarga dan teman-teman dekat.
Membuat Oka Sulaksana hingga kini tetap konsisten.
Menekuni dunia olahraga selancar angin.
Kegelisahannya soal regenerasi atlet selancar angin Indonesia.
Yang tidak berjalan mulus.
Membuat Oka tetap semangat mengajar dan membina selancar angin.
Di East Bali Surf and Sail.
Walaupun sebenarnya hal tersebut tidak membawa.
Keuntungan finansial apa pun bagi Oka.
Biarpun kayak dibilang tadi.
Kalau misalnya kita kerja benar-benar di sini kan ribuan ada hotel di Bali.
Jadi kalau kita kerja itu mungkin jauh dapat uang ketimbang saya membina anak-anak yang begini.
Terus ini robek, saya jarit layar.
Bahkan kalau penghasil benar-benar tidak ada dari selancar angin itu.
Kepingin biar ada dulu mungkin regenerasi.
Dan ini berlanjut.
Karena saya tidak kepingin itu dilepas begitu saja.
Dalam selancar angin, skill dan teknik adalah hal yang bisa dipelajari.
Tapi mental serta kemauan yang kuat adalah hal penting yang harus dimiliki.
Untuk bisa menjadi seorang atlet selancar angin handal.
Dia punya mental bukan main.
Mau mengarungi samudra itu kan di atas satu papan kecil gitu.
Dengan hanya layar gitu aja.
Umur 14 tahun.
Jangan 14, umur 11 12 tahun.
Dia udah melayar.
Ya, ke Nusa Penida itu biasa bagi dia.
Jadi apa? Dia punya mental bagus.
Dia pengen tetap menjadi juara terus.
Ya, wonderkid kok dia tuh.
Belum ada yang bisa menggantikan dia.
Di usianya yang sudah tidak muda lagi,
Oka Sulaksana masih memiliki mimpi bahwa suatu saat nanti di Indonesia.
Akan berdiri sekolah khusus selancar dan selancar angin.
Dengan fasilitas lengkap dan mendapatkan dukungan dana dari pemerintah.
Tujuannya satu, agar dapat segera muncul Oka Sulaksana Oka Sulaksana baru.
Yang bisa mengharumkan nama bangsa di dunia selancar angin internasional.